Partai-partai sengit tersaji di semifinal BNI Sirkuit Nasional A 2023 Seri Banten.
Para pemain ini tinggal selangkah lagi meraih gelar juara sirkuit nasional A 2023 seri Banten.
Partai-partai semifinal Sirnas A Seri Banten langsung digelar.
Tak lama berselang setelah semua partai perempat final rampung.
Di Gor Alun-Alun Maulana Yusuf, Kota Serang, Banten, Jumat siang.
Pada partai semifinal ganda putri.
Antara pasangan Felisa Christina Bernardin Wardana dari PB Jarum.
Melawan Chelsea da Silva Yogia, Chelsea Putri Mairera dari PB Jaya Raya.
Pertandingan berjalan sengit pada set kedua.
Pasangan Felisa Bernardin akan berhadapan dengan pasangan yang mengalahkan mereka.
Di final Sirnas A Seri Bandung lalu.
Isyana Syahira Medina, Rinjani Quinara Nastine yang juga dari PB Djarum.
Kali ini mereka bertekad untuk melakukan revenge.
Yang penting yakin aja sih.
Nggak usah takut, nggak usah mikirin menang kalah.
Yang penting mau main maksimal aja.
Tunjukin yang terbaik aja.
Di kategori tunggal remaja putra,
Unggulan nomor 1 Sirnas A Seri Banten.
Denis Azaria dari PB Jaya Raya tampil percaya diri.
Dengan mengalahkan Dendi Triansyah dari PB Mutiara Kardinal dua set sekaligus.
Tak tertekan dengan status unggulan pertama.
Justru membuat Denny semakin termotivasi menjadi juara.
Malah saya lebih termotivasi agar bisa juara satu.
Karena saya jadi satu harus juara satu.
Di kategori tunggal remaja putri,
Miftakul Putri Ayudis dari PB Jaya Raya.
Yang sepanjang turnamen berhasil mengalahkan lawan-lawannya.
Yang peringkatnya jauh di atasnya.
Kali ini harus takluk dari unggulan keempat.
Jolin Angelia dari PB Jarum.
Meski demikian, pengalaman di Sirnas kali ini.
Akan menjadi modal berharga bagi dirinya.
Menghadapi turnamen-turnamen berikutnya.
Siapanya harus lebih matang sih.
Soalnya kan lawannya di atasnya.
Jadi persiapannya harus lebih matang.
Dua kali lipat dari sebelumnya.
Partai-partai final akan digelar mulai Sabtu pagi.
Untuk mencari siapa-siapa saja yang terbaik.
Di kategori pemula, remaja, dan taruna.
Diego Basro, Andika Suramanto, Serang, Banten.